Di tengah peringatan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75.
Bangsa Indonesia mengalami masa yang sulit.
Memasuki tahun 2020, dunia dikejutkan dengan adanya pandemi COVID-19.
Yang menyebabkan gejolak dan menyebabkan perekonomian dunia merosot tajam.
Padahal, pada periode kedua pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Menargetkan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik dibandingkan periode sebelumnya.
Saya akan berbincang tentang masalah ini bersama Menteri Koordinator Maritim dan Investasi,
Sekaligus Wakil Ketua Komite Pemulihan Ekonomi Nasional dan Penanggulangan COVID-19.
Luhut Binsar Panjaitan.
Rupiah. Tren penyerapannya sudah mulai menunjukkan adanya peningkatan.
Di mana kita juga telah memutuskan bahwa seluruh program-program
Terutama yang berhubungan dengan bantuan sosial sudah diperpanjang hingga Desember.
Kita juga sudah mempercepat proses usulan baru.
Dari berbagai macam.
Klaster dari mulai kesehatan, UMKM, bansos, dan juga dari sektoral serta pemerintah daerah.
Pemerintah menyatakan belanja negara untuk eksekusi program ini.
Kinerja ekonomi di semester 2 2020 diharapkan mampu kembali positif.
Dengan dukungan kebijakan pemerintah dalam menangani wabah.
Dan efektivitas pelaksanaan program PEN.
Proyeksi pemerintah pertumbuhan ekonomi keseluruhan tahun 2020.
Sangat mungkin bagi Indonesia kembali ke pertumbuhan ekonomi yang positif.
Ada empat aspek yang perlu digenjot, yakni konsumsi masyarakat,
Belanja negara, investasi di sektor real,
Dan menaikkan angka ekspor.
Jadi kuncinya memang kuartal 3 ini belanja pemerintah.
Pemerintah bisa menggenjot belanjanya itu yang sangat tinggi.
Mesti dicatat juga bahwa defisitnya pemerintah itu di first half atau paruh pertama tahun 2020.
Realisasi anggaran perlindungan sosial sudah mencapai
Bahkan rencananya akan ditambah 18,7 triliun rupiah lagi.
Anggaran program kesehatan juga ikut ditambah dari realisasi Rp7,14 triliun.
Sedang dikaji 23,3 triliun rupiah lagi.
Dana akan fokus pada penyediaan alat kesehatan untuk mendorong kesembuhan dan menekan angka kematian.
Dan.
Dana tersebut juga dialokasikan untuk proses awal pengadaan vaksin.
Segala jenis insentif telah disuntik oleh pemerintah.
Lalu, kita bisa apa untuk membantu perekonomian lepas dari resesi?
Ayo cepat beradaptasi dengan situasi dan cara hidup baru.
Lakukan inovasi dan ubahlah model bisnis usaha.
Yang selama ini berhasil saat sebelum ada pandemi.
Kemudian, tingkatkanlah literasi keuangan yang baik.
Agar mampu bertahan di tengah kondisi ketidakpastian ekonomi.
Sekarang kita berharap pada vaksin COVID-19.
Kabar baik datang dari para perusahaan farmasi BUMN dan swasta.
Serta lembaga Eijkman yang tengah mengembangkan vaksin merah putih.
Ditarget pengadaannya mulai Januari 2022.
Dengan begitu, produktivitas bisnis dan perdagangan bisa bangkit.
Ekonomi tanah air segera pulih.
Agar resesi tidak bergeser ke depresi ekonomi.
Desyari Tonang, Akun Coro, Jakarta.

Ekonom juga sekarang sudah banyak bicara bahwa khawatir nih Indonesia sudah di ambang resesi begitu. Ya enggak juga, Bu Ani kan membuat range itu kalau saya tidak keliru 4,3 ke 5,2 kalau tidak keliru ya. Ya enggak juga, anu, bisa saja meleset ya. Dan saya pikir juga tidak ada satu negara pun yang bisa meramalkan lebih dari 6 bulan keadaan ekonomi.
Itu karena begitu volatile-nya keadaan sekarang ini. Jadi kalau ada yang bisa mengklaim, saya kira ya sangat naif aja itu. Jadi tapi yang penting.
Sekarang ini bagaimana dari Presiden memerintahkan kami para pembantunya.
Budget stimulus ini bisa turun ke bawah dengan pas dan kemudian menggerakkan private sector itu jalan. Sekarang kami dorong ini habis-habisan, misalnya macam-macam bentuk program UMKM lah, program tadi kepada perusahaan-perusahaan yang bermasalah akibat COVID-19 lah, terus kepada nanti subsidi kepada apa namanya perusahaan-perusahaan.
Jalan. Kemudian sekarang Presiden juga mulai mendorong kepada pengusaha-perusahaan swasta untuk mulai investasi. Karena kita lihat gerakannya bagus, misalnya Bali. Bali kemarin kita buka, saya ke sana dengan Pak Tama 2 minggu lalu ya. Itu turisnya.
Seperti apa, Pak? Langsung naik. Hasilnya luar biasa. Dan lucunya, ya yang lucu ya, itu COVID-19-nya justru menurun di sana. Jadi artinya ya rakyatnya sendiri.
Sadar bahwa apa namanya, kalau mereka tidak disiplin, masker, apa namanya, cuci tangan, jaga jarak.
Itu juga berbahaya buat dia. Nah, sama dengan Banyuwangi, kan dua udah kita buka Banyuwangi dengan Bali. Dan Bali. Nah, sekarang secara bertahap nanti kita

Itu nggak disadarin tuh. Kita nggak pergi ke Singapura lagi, nggak berobat ke Singapura, ke Penang segala macam. Itu 5 bulan loh. Iya. Terus kita nggak pergi umroh nggak boleh. Terus kemudian turis ke negara-negara lain nggak boleh. Haji juga tidak bisa. Tidak bisa. Jadi angka itu saya kira belasan miliar dolar itu. Mungkin kalau bisa puluhan miliar dolar. Nah, sekarang itu makanya.
Kita dorong supaya turis dalam negeri aja dulu. Nah, tapi dengan begitu kita ambil hikmahnya lagi. Tempat-tempat turis itu kita perbaikin sehingga kebersihannya, terus keindahannya, apa namanya itu, fasilitas-fasilitas kesehatannya kita perbaikin. Sehingga membuat Indonesia lebih
Jadi 2 hari gitu dibayarin subsidi oleh pemerintah gitu kan. Itu terjadi juga di Inggris, terjadi juga di Thailand. Jadi banyak negara sekarang mencari apa kiat masing-masing.
Masing untuk mulai menghidupkan ekonominya. Ya, kita belajar juga dari situ. Jadi saat ini lagi menggodok begitu ya, Pak ya? Kan. Saya pikir akan segera Diputuskan sebenarnya dalam beberapa hari. program-program.
Ke depan ini tadi apa dari kantor saya juga ikut terlibat tadi untuk menggodok itu. Oke. Ya kita sepakat tadi dengan Menteri Keuangan bahwa bagaimana kita majukan.
Sekarang obat-obat dalam negeri. Nah, jadi bagaimana kita buat secara terorganisasi, misalnya BPJS. Nah, kenapa tidak kita paksa harus semua pakai obat-obat buatan dalam negeri? Kan sama aja. Misalnya kenapa tidak pakai herbal yang
Sudah teruji klinis. Kalau Pak Luhut melihat, kita sebetulnya kan sudah melewati pandemi ini kurang lebih sekitar 6 bulan begitu ya Pak ya. Kemudian kondisi perekonomian ya mungkin bisa dibilang tidak relatif.
kewenangan dari komite ini pak
Tinggal dua provinsi yang masih di bawah 50% recovery rate-nya. Sumatera Utara dan Aceh. Yang lain sudah di atas 50%, malah sekarang ada yang 80, ada 90, Bali 86%. Jadi kita jangan naifkan, jangan hanya lihat infected tadi, infected itu terjadi agak naik gara-gara tingkat apa jumlah yang dites itu meningkat. Jadi jumlah yang dites itu meningkat, ini juga meningkat. Nah, tapi penyembuhan itu juga bagus. Mortality rate sekarang kan.
Turun juga. Jadi saya pikir kita menurut saya jauh lebih bagus daripada awal-awal. Nah, memang kalau Anda lihat sangat bagus, sangat, sangat. sudah ada perbaikan berbagai Program-programnya begitu ya Pak ya? Ya menurut saya ya sangat banyak. Sekarang misalnya Jawa Timur yang kita rame bilangan sekarang udah bagus. Jadi cepat sekali Surabaya bagus. Tadi saya bicara dengan Ibu Khofifah juga Jawa Timur bagus. Banyuwangi salah satu contoh bagus. Ya kalau ada tentu daerah spot-spot tertentu yang masih belum baik.
Problematikanya apa, Pak? Ya kalau misalnya maaf misalnya di slum area, ya orang bagaimana? Yang rumahnya cuma 3 kali 5, tinggalnya di situ 5 orang, ya kan ya susah juga kita ngomong. Jadi di Jakarta berapa banyak daerah seperti itu. Tapi kita
Kita bersyukur tidak ada outbreak di sana sampai hari ini. Kenapa? Ya kita kadang-kadang juga ya nggak tahu juga ya. Atau mungkin karena disiplin juga. Saya kira DKI juga cukup berbenah cukup baik. Jadi sekarang.
Kesehatan, mereka juga dari plasma sudah mulai mengembangkan yang itu meng-cover orang-orang yang sudah tua dan orang-orang di umur 18 tahun ke bawah. Jadi saya pikir bagus, tadi saya baru rapat mengenai pharmaceutical dengan beberapa menteri dan juga pemain-pemain di obat di lapangan, BP POM misalnya, dan juga tadi beberapa industri obat kita. Ya kita sepakat tadi dengan Menteri Keuangan bahwa bagaimana kita majukan.
Sekarang obat-obat dalam negeri. Nah, jadi bagaimana kita buat secara terorganisasi, misalnya BPJS. Nah, kenapa tidak kita paksa harus semua pakai obat-obat buatan dalam negeri? Kan sama aja. Misalnya, kenapa tidak pakai herbal yang sudah teruji klinis? Ya, kita kan kaya dengan herbal. Di Tiongkok herbal juga yang menjadi ke depan tadi menang.

Kita sudah makin baik. Jadi misalnya by name, by address, kemudian sampai by account. Dulu ini belum terbanyak dihitung karena tadi ada program UMKM.
Hanya ya memberikan tekanan pada kami supaya kita kerja itu semua terintegrasi. Jadi jangan ada yang merasa hanya lihat sektornya aja, baik dari BI, baik dari OJK, LPS, Kementerian Keuangan, kemudian di dalam kabinet.

Berputar di lapangan, kemudian pariwisata, bagaimana kita kasih insentif di pariwisata, dan bagaimana di kesehatan, itu sangat luas sekali. Dan itu sekaligus kita melakukan.
Melakukan reformasi di semua bidang. Oke, artinya seberapa besar kewenangan dari komite ini, Pak? Tadi rapat saya dengan teman-teman, tadi ada Menteri Keuangan, ada Menteri Research, ada Badan POM, ada siapa lagi tadi semua.
Kita memutuskan bagaimana nanti sistem kesehatan kita, pharmaceutical kita, ada Menteri Kesehatan tadi, ya kita semua. Nah tadi terus akhirnya dari rapat kita buat tim untuk mengevaluasi, nanti tanggal 26-27 kita putusin. Nanti BPJS harus begini, begini, begini gitu. Oke, jadi ini think tanknya begitu ya, Pak ya? Ya, Bukan think tank juga kita buat policy, terus Nanti kita minta dieksekusi semua. Untuk segala kebijakan policy ya.
Kan tiga itu aja.
Kita enggak mungkin lah.
Istilah saya kalau bahasa.
Anu bahasa tentaranya melacurkan diri kami.
Anu juga kepada anak cucu saya.
Kepada bekas-bekas prajurit saya.
Ataupun yang masih hidup.
Bahwa saya menjual Indonesia.
Oke.
Sekarang kita bicara soal.
Bagaimana kemudian dampak
Rencana jangka panjang. Dengan adanya pandemi COVID-19 ini, target-target yang kemudian secara jangka panjang ini.
Seberapa terganggunya, Pak Luhut?
Ya, 3-4 bulan terakhir ini memang terganggu, kita harus akuin karena semua hampir berhenti kan.
Tapi sekarang saya lihat investasi cepat sekali karena orang di dunia mereka cerita mereka nih ke saya.
Dan saya berkomunikasi vid call juga, virtual sama mereka.
Semua melihat Indonesia itu masih tempat investor yang bagus. Masih.
Jadi tadi baru diumumkan misalnya apa Hyundai, CATL, CATL lithium battery.
Mengumumkan dia mau menginvestasi Indonesia untuk lithium baterai 2,6 miliar dolar misalnya.
Ya, itu kan satu hal yang bagus. Kenapa? Ini kan semua dunia ini tarik menarik kan.
Jadi Cina juga tadi ada masalah, dia bikin 600 miliar dolar stimulusnya dia.
Terhadap ekonominya, itu pasti permintaan dia banyak, ya kita ekspor ke dia.
Jadi kita harus siapin di dalam. Jadi kita percepat pembangunan semua di dalam negeri.
Misalnya mereka pasti menyari iron and steel.
Jadi apa yang sudah kita punya ada sekarang di Morowali, ada di mana, itu kita percepat pembangunannya.
Dan kita nilai tambahnya.
Supaya tahun depan kita ekspornya kita lebih tinggi, penerimaan negara lebih banyak.
Lapangan kerja lebih banyak untuk anak-anak Indonesia, alih teknologi jalan.
Jadi kalau kita mendatangkan tenaga kerja asing, ini saya garis bawahin, itu sebenarnya.
Menciptakan lapangan kerja satu orang asing bisa ke 10 tenaga kerja untuk anak-anak bangsa.
Atau lebih malah, kalau dalam setelah 5 tahun pasti lebih. Nah, itu yang kita lakukan, satu.
Yang kedua, ada teknologi transfer. Anak-anak kita ini kan lihatnya Jakarta. Kalau Anda pergi lihat di daerah,
Seperti di mana namanya itu di Konawe Utara.
Di Weda B, di Morowali Utara, ya mereka membutuhkan mana pendidikan berkualitas di sana? Kan tidak ada. Sekarang.
Jadi tidak benar ya ada kemudahan begitu ya untuk tenaga kerja.
Kita tidak mungkin lah.
Gitu ya, Pak Luhut.
Kita tidak mungkin lah kami ini mau apa namanya, istilah saya kalau bahasa tentaranya melacurkan diri kami untuk gitu.
Tidak mungkin lah.
Saya kan punya anu juga.
Kepada anak cucu saya, kepada bekas-bekas prajurit saya yang sudah gugur ataupun yang masih hidup, bahwa saya menjual Indonesia.
Tidak mungkinlah saya lakukan itu.
Tapi justru orang yang tidak paham, dengan begini kita bangun pendidikan.
Kamu nggak kebayang misalnya, sekarang kita punya politeknik yang berkualitas di Morowali.
Tidak ada yang pernah bayar, 600 orang setahun intake-nya.
Gurunya dari mana? Dari ITB.
Teman-teman profesor yang senior.
Mungkin mau sudah ada yang pensiun mereka dan punya hati, mereka datang ke sana.
Mereka itu dibuat oleh apa?
Pemerintah, perindustrian, Kementerian Perindustrian dan apa namanya itu perusahaan itu.
Nah, mereka prakteknya langsung di tempat itu.
Jadi ini sekarang ada politeknik yang berkualitas.
Mungkin lebih bagus dengan politeknik yang di Jawa.
Karena mesin-mesinnya itu tadi diadakan karena sesuai dengan industri itu.
Itu kita bangun di sana, kita bangun di tadi Konawe Utara nih sekarang.
Kemudian apa.
Namanya Halmahera Tengah. Jadi itu yang nggak banyak diketahui.
Nah, sekarang kita mulai satukan 3 tahun, 2 tahun lagi, nanti Anda mesti lihat bahwa kita sudah bisa bangun ya mobil listrik kita sendiri.
Dan itu semua awalnya dari transfer knowledge.
Transfer knowledge itu. Jadi orang nggak paham, orang terus marah, jangan marah. Hari kemerdekaan.
Harus bahagia ya Pak ya, di tengah keterbatasan.
Jangan cepat buruk sangka. Jadi tanyalah, tidak mungkin pemerintah itu mencederai rakyatnya.
Tidak ada pemerintah yang begitu. Kalau masih waras dia pasti melakukan yang terbaik.
Apalagi presiden ini yang sangat merakyat. Jadi saya pikir kita ini sekarang buat perubahan-perubahan yang sangat besar.
Dan sampai kita dibawa ke WTO karena dianggap kita terlalu apa namanya terlalu Indonesia.
Nah, ini lucu ini kan. Padahal kalau di dalam negeri kita dibilang menjual gitu.
Jadi kita harus perang nih sama WTO karena Eropa melaporkan.
Terus kita diangkat anti dumping lagi oleh beberapa negara lagi.
Oleh China, oleh Korea Selatan, oleh Malaysia.
Kenapa? Karena harga kita itu jauh lebih kompetitif dari mereka.
Oke, dengan situasi pandemi seperti ini sebetulnya kita bisa melihat banyak peluang.
Artinya begitu ya, Pak Luhut ya.
Kira-kira selain kemudian tadi Pak Luhut sempat mention Cina, peluang-peluang kerjasama dengan negara mana lagi, Pak?
Ya nanti jam 7.30 saya dengan Abu Dhabi bicara sama menterinya, Menteri Suhail.
Kita bicara tadi mengenai sovereign wealth fund. Ya.
Kita sudah siapin udah final stage ini sekarang.
Itu ya kita mau bilang ini kami mau harapkan pas nanti apa namanya di omnibus.
Itu kemarin saya bicara dengan IDF.
Dengan Amerika.
Mereka juga pengen masuk di sovereign wealth fund ini.
Mau masuk di pharmaceutical.
Dia mau juga meningkatkan kita limited trade deal posisinya.
Dia mau juga tadi relokasi dari pharmaceuticalnya ke Indonesia.
Kita sekarang lagi nyiapin semua.
Jadi banyak sekali sebenarnya yang mau.
Dan kita hubungannya dengan China sama Amerika, dua-dua ini kan sekarang seperti superpower.
Ya kita sebagai negara berdaulat, ya kita sama mana aja baik kan.
Harus baik, ngapain kita cari musuh?
Tapi salah satu kepala badan Bapak sempat mengatakan ini, Pak.
Bahwa di situasi pandemi ini mungkin bisa menjadi salah satu momen supaya Indonesia ini lebih mandiri.
Artinya tidak ada ketergantungan dengan negara lain gitu ya Pak ya.
Seberapa mungkin, Pak?
Karena kan kalau kita bicara angka misalnya.
China itu kan sebagai negara yang pemasok barang-barang.
Impor tertinggi di Indonesia.
Masih bisa.
Tapi bertahap nanti dia juga tergantung sama kita juga.
Sekarang kita nggak mau ekspor lagi nickel ore sama dia.
Dari mana dia dapat?
Saya bilang kamu relokasi aja industrinya ke sini.
Itulah yang terjadi sekarang ini.
Kalau enggak selama ini kan kita hanya ekspor raw material.
Jadi maaf, kadang-kadang orang nggak paham raw material itu sekarang setelah kita olah.
Sampai kepada iron steel itu lebih dari hampir 11 kali nilai tambahnya.
Kan kita untung.
Dari nilai tambah, dari pendidikan, lapangan kerja, dari pajak, dari teknologi transfer.
Kita dapat semua.
Kok kita nggak mau?
Masa lu mau masuk semua, dapat semua?
Kan mesti ada juga give and take.
Ya kita berikan dia.
Dia bilang kami untuk bangun pabrik yang supaya cepat, supaya cost kami rendah.
Kami perlu ahli-ahli kami dari kampung kami.
Ya silahkan dong.
Tapi membangun jalan.
Yang membangun gedung.
Yang membangun itu semua orang kita.
Jadi artinya justru menciptakan lapangan kerja di Indonesia begitu.
Sekarang itu 45 ribu kalau tidak keliru tenaga kerja.
Itu kalau bandingin Freeport.
Freeport itu sudah 55 tahun di Indonesia.
Asingnya masih ada berapa ribu tuh.
Ada batasan-batasan atau tidak sih, Pak?
Bagi tenaga kerja asing yang nanti
Ya dia datang kan yang harus ada ahlinya.
Kita itu udah guru besar dari ITB juga ngaku saya menjelaskan pada kita.
Ada teori-teori masalah metalurgi yang mereka teorinya dapat, prakteknya belum ada.
Nah, sekarang prakteknya itu bisa di sana.
Itu kan untung kita.
Sekarang malah kita kirim anak-anak muda kita ke mana namanya itu, ke Tiongkok.
Untuk belajar bagaimana mengekstrak.
Kalau enggak, kita kapan belajar itu?
Dan Tiongkoknya mau.
Sekarang udah satu tahun anak-anak itu sana, itu dari lulusan ITB, lulusan mana semua itu.
Ada ITS, ada juga dari Hasanuddin kalau saya tidak keliru.
Nah, mereka 21 orang.
Itu 2 tahun ada di sana.
Jadi sebenarnya banyak sekali hal-hal yang dalam pencapaian Merdeka 75 tahun ini sekarang berlanjut.
Berubah kita sekarang.
Hanya memang ada COVID ini ya juga saya melihat itu positif.
Positif ya Pak ya?
Dalam konteks tadi reformasi kita, lebih mengenal diri kita.
Saya contoh itu.
Kita sadar sekarang.
Presiden mintakan supaya semua industri obat kita dibuat.
Sekarang APD, masker.
Sekarang kita ekspor.
Kita justru yang ekspor begitu ya.
Beberapa kritik yang mengatakan Omnibus Law ini tidak berpihak kepada contohnya tenaga kerja.
Justru lebih mementingkan atau lebih berpihak kepada orang-orang yang punya dana begitu ya Pak ya.
Karena yang kita lakukan.
Investor itu nyaman, tapi buruh ini juga harus hidupnya layak. Itu yang kita lakukan. Nah, buruh ini kita train juga supaya.
Produktivitasnya juga meningkat gitu. Tapi pembicaraan dengan para apa namanya organisasi buruh ada 8 itu dari atau 9 ya.
9, 7 itu sudah semua setuju, ada dua yang masih apa ya, tapi ya kita kan tidak bisa berhenti. Ya, udah jelaskan angkanya.
Formulanya semua sudah dijelaskan. Kalau masih tidak mengerti ya kita kan harus maju. Tidak mungkinlah kita mencederai rakyat kita.
Presiden itu, pemerintah itu harus memberikan kesejahteraan pada rakyatnya. Itu apa namanya, kewajiban daripada kita. Tidak mungkin lah.
Ngapain kita mesti mikir suksesnya pengusaha ininya mati? Atau sebaliknya, ini belain ini semua perusahaannya nggak hidup, kerja di mana ini?
Ya kan? Jadi semua itu harus dibuat secara berimbang.
Oke, soal kemudahan investasi asing ini nanti pengawasannya akan seperti apa, Pak? Tadi Bapak bilang kan harus berimbang gitu.
Nah, banyak kemudian yang akhirnya mengatakan ini kelihatannya kok kemudahan bagi investor asing ini cukup luas begitu. Nah, untuk pengawasannya kan seperti apa?
Sebenarnya bukan luas, bukan luas. Kita ini benchmarknya negara-negara di ASEAN.
Lah kalau kita aneh sendiri kan orang nggak datang ke Indonesia. Ya kan?
Nah, kita lihat Thailand, kita lihat misalnya di Malaysia, kita lihat misalnya Vietnam, kalau lebih jauh lihat sedikit Korea, atau lebih anu lagi lihat Singapura, Filipina, itu aja benchmark kita.
Jadi apa yang kita buat sekarang itu ngacu ke situ. Satu, dengan dua, dengan kekayaan kita yang besar ini, orang kan pilihannya tinggal di Indonesia.
Sekarang misalnya kita bikin Batang, itu untuk apa namanya industrial estate, kita nggak jual tanahnya lagi.
5 tahun pertama presiden perintahkan kasih bebas. Setelah 5 tahun kau baru sewa. Ya kan kita sama dengan Vietnam.
Nah, di Vietnam dia nggak punya apa-apa, tapi karena dikasih itu ke sana. Sekarang dengan kita kasih sama dengan Vietnam, kita punya apa-apa ya pasti lari kemari.
Jadi strateginya begitu.
Ngawasinya, lah kita semua rame-rame ngawasin. Tadi seperti saya cerita, BPPT misalnya, saya minta Kanda pergi secara berkala periksa bagaimana kualitas air, limbahnya gitu misalnya. Itu kita lakukan.
Oke, kalau posisi Indonesia sendiri Pak, di pasar dunia itu seperti apa?
Ya, sekarang kita mulai masuk pada apa yang disebut global supply chain.
Tadi kita punya dari nickel ore terus turun sampai kepada sekarang mau ke lithium baterai, orang kan mesti ambil materialnya dari kita. Kita nggak mau lagi ngasih raw material, tapi material yang sudah kita produksi di sini.
Sampai pada ujungnya nanti lithium baterai, sampai recycling lithium baterai itu. Jadi kita satu proses itu jalan. Itu yang kita sebut global supply chain.
Jadi Indonesia itu belum pernah masuk dalam seperti itu.
Bayangkan 55 tahun tuh koper itu kita jual tanahnya aja bersama dia. Sekarang nggak mau lagi. Kita bikin value added. Jadi generasi kamu atau yang lebih muda lagi pasti akan menikmatin itu.
Jadi kebijakan-kebijakan yang sekarang diluncurkan itu tujuannya adalah untuk jangka panjang begitu ya?
Sekarang juga terasa jangka 5 tahun terus sampai ke 10-15 tahun ke depan pasti anak muda.
Seperti misalnya itu tembaga.
Sekarang kan kita bikin smelter.
Kan murah. Tapi kita juga masih ada yang import beberapa, misalnya litiumnya kita masih import dari mana namanya, dari Australia. Tapi kan jumlahnya juga tidak banyak.
Nah, orang mau import dari kita tadi nikel ore kita nggak mau.
Kita biarin di sini.
Nah, tapi kau invest di Semari. Ya mereka investlah sini. Seperti tadi lithium baterai. Ya dia pikir ngapain dia? Sebab transportation cost-nya dia aja membawa ke misalnya katakanlah ke mana, ke Cina.
Itu udah 10 dolar. Kan lebih bagus dia bikin di sini.
Dan kita selama ini nggak lihat itu atau kurang perhatikan atau hanya pada rapat di atas kami karena anak-anak muda yang bantu saya itu lihat teknis sampai ke bawah.
jadi kita bisa lihat
jadi kita bisa lihat
jadi kita bisa lihat
jadi kita bisa lihat
Generasimu loh. Jadi kau bikin policy ini, kamu harus lihat untuk generasi kamu, jangan untuk lihat generasi saya.
Termasuk juga kebijakan mengekspor benih lobster itu Pak kemarin.
Ya, lobster itu kan dikaji oleh tim pakar-pakar dari apa namanya dari.
IPB, dari mana saya.
Namanya Pak Edi.
Melihat bahwa itu peluang ada dilakukan.
Ya kita lihat aja anunya dia.
Ed, jangan kamu membuat satu policy.
Yang belum dikaji oleh pakar-pakar.
Biarlah pakar-pakar itu mengkaji.
Dan menunjukkan Indonesia hebatnya.
Jadi semua apa yang kita buat sekarang.
Dasarnya harus ada studi.
Misalnya sekarang ini kita punya pelabuhan.
Udara ada berapa nih?
Ada yang internasional ya.
Ada mungkin hampir 30.
Kemarin kita rapat bersama.
Kita lihat, kebanyakan ini.
Sekarang kita suruh studi.
Berapa kita punya?
Yang bagus, internasional ya maksud saya.
Internasional. Ya kita mungkin punya 6 atau 7 cukup.
Begitu juga dengan seaport.
Hub kita dari Singapura.
Kita bikin aja di Medan.
Jakarta, Surabaya, Makassar, Bitung.
Sekarang studi itu lagi jalan nih.
Dan itu akan membawa.
Apa namanya, perubahan juga.
Oke, tapi artinya
Kalau tadi Pak Luhut mengatakan.
Harus ada value added begitu ya.
Dengan kebijakan ini kan artinya.
Karena gini, kalau menurut mereka.
Ini saya dengar studi mereka.
kalau itu nanti dibikin untuk studi yang lainnya ya
Sini.
Itu sebagian besar juga mati.
Alamiah gitu.
Nah, jadi sekarang petani itu.
Itu di nelayan itu.
Atau kita mau mensubsidi sekarang mereka.
Untuk membuat penangkaran sendiri.
Dan itu sekarang sedang dikerjakan juga.
Jadi membuat penangkaran-penangkaran sendiri.
Sehingga lobsternya itu nanti.
Cukup besar karena beda angkanya itu cukup besar.
Oke, sekarang kita bicara soal investasi.
Pak Luhut, yang saat ini kan otoritas sebetulnya dipegang oleh BKPM gitu ya Pak.
Yang sempat dikeluhkan adalah masalah izin yang kemudian menjadi sulit.
Karena ada tumpang tindih dengan lembaga lain gitu.
kalau pak luhut melihatnya seperti apa
Sekarang sudah tidak lagi tuh, semua ada kewenangan tuh Pak Bahlil.
Enggak, bagus sekali. Semua orang happy.
Kalau ada yang bermasalah lagi, mereka biasanya datang ke saya.
Tapi dengan Pak Bahlil kami per telepon aja beres.
Tinggal daerah kadang-kadang ada masalah, ya kita undang, kita beritahu.
Kita banyak dipuji orang mengenai itu.
Semua wewenang kementerian itu diberikan di tempat Pak Bahlil.
Jadi tidak ada lagi masalah. Jadi one door stop.
Tapi yang kemudian sekarang masih mengganjal adalah di daerah begitu ya?
Daerah masih ada beberapa yang menjadi masalah.
Tapi itu pun rata-rata pemerintah daerahnya.
Kooperatif kok, rata-rata kooperatif.
Saya sendiri di dalam dan saya melihat bagaimana kita kerja.
Menurut saya hampir tidak ada itu korupsi-korupsian itu.
Ya pasti aja dan yang mungkin belum beres.
Tapi overall enggak, presidennya begitu.
Kerjanya kerja, kerja, kerja aja.
Kita dapat presiden yang seperti ini juga gak mudah.
Nggak ada, anak istrinya nggak ada terlibat bisnis sama sekali dalam pemerintahan.
Sekarang kita kembali lagi Pak bicara soal pandemi.
Soal posisi Bapak sebagai Wakil Ketua Komite Pemulihan Ekonomi Nasional.
Seperti yang kita tahu saat ini kita sudah berada di posisi di ambang resesi begitu ya Pak ya.
Kita punya waktu dalam 3 bulan ini.
Prediksinya bahkan masih minus gitu, Pak.
Secara konkret Pak, kira-kira strateginya akan seperti apa Pak?
Tadi sudah saya singgung, yang paling menentukan sekarang ini.
Sebenarnya bagaimana kecepatan kita menurunkan anggaran dari APBN dan stimulus.
Itu satu. Ya. Kedua, bagaimana kita dorong tadi.
Supaya private sector ini juga hidup.
Ya tadi kita kasih insentif dan sebagainya itu.
Itu aja kuncinya.
Tapi kalau masalah menggerakkan.
Pola konsumsi masyarakat yang kemudian menopang, salah satunya menopang pertumbuhan ekonomi.
Bentuknya akan seperti apa, Pak?
Macam nih kita bikinkan sekarang misalnya.
Kita dorong rapat-rapat di luar.
Kemudian kita berikan insentif ke hotel-hotel.
Kita restoran-restoran nanti akan kita berikan.
Seperti saya bilang tadi, yang terjadi di Thailand.
Di Inggris kita coba contoh itu.
Bahwa mereka memberikan misalnya kalau kamu ke Bali.

itu yang kita berikan ke hotel hotel bintang bintang itu ya pak
bintang tiga ya jangan kasih yang tinggi tinggi
Karena ini kelas menengah nih yang target kita.
Kalau yang kelas tinggi-tinggi kan duitnya banyak.
Nah, itu dia misalnya tinggal satu malam.
Ya dia dapat 2 malam atau 1,5 malam misalnya kayak gitu.
Itu juga akan membuat ekonomi didorong.
Nah sekarang kalau kita lihat Bali aja contoh.
Gak usah kita repot-repot tuh udah mulai jalan tuh.
Asal orang banyak, ini kan libur panjang nih.
Banyak. Tadi saya tanya di Cengkareng.
Sebelum seperti COVID.
Dan tingkat hunian ini jadi masalah juga.
Malah ada yang bilang kemarin penuh.
Jadi ya inilah bagaimana kita mengawasin semua ini.
Oke, kalau sektor perhubungan seperti apa, Pak Luhut?
Perhubungan sekarang membaik.
Seperti saya bilang tadi, pesawat terbang makin bagus.
Ya, kita juga nggak mau buru-buru.
Itu ya justru pemerintah subsidinya penting.
karena kita gak mau terlalu banyak yang terjadi

kita harus begini
Karena tadi menyangkut COVID ini sampai nanti dapat vaksin.
Once vaksin kita dapat, saya kira kita bisa langsung apa?
Genjot ke atas gitu.
Sekarang kita bikin gradually sambil.
Mendisiplinkan masyarakat kita tadi.
Terhadap masalah COVID-19 ini.
Oke, artinya pemulihan ekonomi nasional ini.
Juga harus berjalan beriringan dengan.
Pemulihan kesehatan begitu ya Pak ya.
Tidak ada yang lebih prioritas ya.
Ya memang kalau menurut saya sekarang ini ya.
Sekarang kita praktis masalah COVID.
Kita sudah lebih mantap ya.
Sekarang tinggal ekonomi ini mulai kita
Tapi juga jangan buru-buru.
Karena kalau terlalu buru-buru hancur semua nanti.
Jadi COVID-19 tetap isu yang harus serius kita tanganin.
Misalnya tadi Kementerian Kesehatan.
Dengan Satgas, dengan Kominfo, dengan BSSN.
Duduk kami di sini.
Supaya betul-betul data ini akurat.
Jadi satu tangan.
Nah, sekarang secara bertahap.
Tahap mungkin mulai kita alihkan ke penanganannya di Kementerian Kesehatan.
Satu, tapi harus di backup oleh Satgas.
Satgas nanti tinggal menggunakan data-data yang didapat dari Kementerian Kesehatan.
Jadi kita perbaikin semua pelan-pelan.
Oke, artinya menggunakan satu data begitu ya, sehingga tidak ada tumpang tindih.
Terakhir Pak Luhut sempat mengatakan optimisme Bapak.
Soal Indonesia yang bisa melewati krisis.
Sekarang saya mau tanya seberapa optimis Pak kita dan kira-kira kapan Indonesia akan melewati krisis?
Mau nggak optimis gimana ya? Karena semua yang saya kasih presentasi.
Semua mengatakan apa yang Indonesia punya itu satu yang sangat komprehensif penanganannya.
Baik dari World Bank, dua kali saya kasih presentasi World Bank.
Baik tadi dengan IMF, baik tadi dengan ya rating agency, walaupun mereka tidak bilang begitu.
Tapi diwujudkan tadi dengan dia keluarkan anunya.
Kemudian baik dari beberapa bank, misalnya kemarin dengan apa namanya ini Bank of America dia punya konsorsium.
Morgan Stanley membuat CLSA membuat tadi apa kayak forum gitu, saya disuruh bicara.
Semua memberikan itu.
Saya pun bicara individu, saya bicara dengan IDFC kemarin malam, mereka juga lihat Indonesia sebagai potensi luar biasa.
Baik pun dengan si siapa JBIC dari Jepang.
Jadi belum ada.
Institusi yang bilang negatif mengenai kita.
Satu pun yang saya lihat.
Jadi saya sendiri di dalam dan saya melihat bagaimana kita kerja, menurut saya hampir tidak ada itu korupsi-korupsian itu.
Ya pasti aja ada yang mungkin belum beres, tapi overall enggak.
Presidennya begitu, kerjanya kerja, kerja, kerja aja.
Kita dapat presiden yang seperti ini juga gak mudah.
Nggak ada, anak istrinya nggak ada terlibat bisnis sama sekali dalam pemerintahan.
Itu satu contoh tauladan yang menurut saya hebat.
Jadi buat kita pembantunya ya enak.
Pokoknya kita gas aja.
Sepanjang untuk kepentingan nasional, saya bilang jangan pernah ragu, tancap aja.
Saya tanggung jawab.
Ya kalau ada yang korupsi di bawah ya ditindak.
Tapi kalau dari pemerintahan, saya mau sampaikan pada Anda dan pemirsa.
Ya, secara umum karena semua makin digitalized.
Bagaimana kamu mau korupsi digitalize?
Pasti terdetek ya Pak ya.
Jadi kita harus hidup dengan optimisme juga. Itu saya sih.
Kalau kau tidak hidup dengan optimis, kau ngapain hidup?
Kalau jenderal yang sudah bilang kita optimis akan melewati resesi dengan baik.
Bangsa Indonesia juga harus optimis, Pak.
Saya mengatakan pada Anda dan teman-teman pemirsa semua.
Kita memang optimis punya alasan yang kuat.
Karena semua saya lihat itu berjalan dengan baik.
Bahwa kita mengalami masa-masa yang sangat sulit, yes.
Bahwa kita masalah kurangan di sana sini.

Bahwa kita sekarang melakukan langkah-langkah yang bawa kita keluar dari situ ya.
Itu selalu saya bilang nggak mau saya.
Saya tuh di umur saya sih nggak mau.
Saya tidak mau bohong juga kepada prajurit-prajurit saya yang sudah gugur itu.
Nggak mau saya.
Saya itu di hari hari umur saya segini, saya hanya janji pada diri saya.
I'll do the best for my country.
Nggak ada. Ngapain?
Ngapain kita berkelahi, berkelahi tidak perlu-perlu.
Ngapain kita membangun kebencian, membangun kebohongan, memberikan contoh yang tidak baik pada anak-anak muda.
Kita kasih contoh yang baik.
Bagaimana? Kita nggak manusia sempurna.
Banyak kurang kita.
Tapi menurut saya pesan-pesan saya dalam usia kemerdekaan 75 tahun ini kita harus dewasa juga. 75.

Jadi kalau kita nggak bisa berdewasa juga berpolitik, tidak dewasa tadi berpikir di dalam pemerintah.
Saya kira itu sangat tidak baik.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan selamat kita menyongsong merdeka 75 tahun.
Hidup NKRI yang kita cintai.
Kita jangan pernah mengkhianati the founding father kita yang telah membuat Indonesia seperti sekarang ini dengan Pancasila, dengan Undang Dasar 45-nya ini.
Terima kasih. Merdeka.
We have to do the best for our country ya, Pak Luhut.
Dan demikian wawancara saya dengan Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Terima kasih atas perhatian Anda.